Hujan-hujan, dia nyamperin gue.
Cuma buat ngambil jas hujannya yang udah rusak, Lan.
Gue gak ngerti deh sama tuh anak.
Jadi gitu. Roman bela-belain hujan-hujanan buat ngambil jas hujannya.
Gue gak akan kalah dari lo, Wulan.
Dengan cara yang berkelas.
Gibran di sini. Pastinya di mana? Suara Hati. Dan seperti biasa kalau misalnya di Suara Hati ini kita mau ingetin buat kalian yang udah dengerin kita untuk siap-siap baper alias bawa perasaan.
Nah, Bran, kita mau ngebahas apa sih?
Pembahasan kita malam ini adalah sweet moment.
Momen berharga buat lo.
Ya, teruntuk mungkin pacar, gebetan, sahabat, atau mungkin sahabat rasa pacar.
Asik, berarti emang banyak banget ya ungkapan tentang sahabat gitu.
Cuman di sini gue yakin banget nih pasti Axelover juga penasaran dengan sweet moment dari seorang Gibran.
Ceritain dong, Bran.
Sweet moment bagi gue itu ketika gue bisa anterin dia pulang.
Nyebrang bareng, naik angkutan umum, dan juga di saat gue bisa nyelamatin dia dari preman yang udah gangguin dia.
Ya mungkin kebetulan aja sama.
Tuh, Axelover, gimana bayangin ya kalau seandainya lo jadi ceweknya Gibran, gimana gak seneng coba?
Makanya lo juga harus seneng-seneng sama lagu yang kita bakal kasih buat lo.
Langsung aja ya, kita kasih buat Axelover semua. Enjoy!
Aduh, Gibran ini tuh emang bikin melting banget. Meleleh deh hati gue.
Eh Bella, Bella, ceritain dong momen-momen lo yang sweet, yang bikin melting gitu, yang romantis.
Momen gue sama Roman yang so sweet itu pas Roman nembak gue di Taman Saraswati.
Kok banyak lilin-lilin sih?
Saat malam datang tanpa hadirnya bintang, kau datang berikanku cahaya.
Saat angin semilir tak menyejukkan hatiku, kau hadir membawa kesejukan lewat senyummu.
Izinkan hasratku bersandar di hatimu.
Agar rasa ini bisa memberi kehangatan di dalam hatimu.
Kenapa enggak lo ajak aja dia ke situ lagi?
Jadi kan biar si Roman nostalgia, terus flashback dan dia balik lagi deh ke lo.
Tika, Tika bener banget Tika, ya ampun, emang lo sahabat gue yang paling the best banget.
Iya dong, yang penting kan lo seneng.
Kemarin lo bilang kalau lo mau jalan sama bokap lo. Tapi ternyata Om Andika ada di rumah gua.
Apa kebohongan lo ada kaitannya sama Roman?
Lo jalan ya sama Roman?
Lo gak usah sotoy deh. Kemarin itu gue pergi sama Karin, iya kan, Rif?
Kemarin Wulan emang pergi sama

Emangnya kenapa? Lo gak boleh pergi ya sama bokap lo?
Ah, enggak. Udah deh, mendingan kita ke kantin yuk.
Lo pikir gue bakal percaya gitu aja sama lo, Lan?
Gue gak akan pernah nyerah.
Thank you banget.
Ya, tadi lo udah mau kompakan sama gue.
Tapi kenapa sih lo sampai suruh gue bohong kayak tadi?
Lo nganggap gue temen kan?
Abis jenguk Roman.
Tapi please, Devon jangan sampai tahu ya.
Hah? Kenapa emangnya?
Ya soalnya kalau sampai Devon tahu, bisa-bisa Devon cerita dan ngadu sama bokap gue.
Bokap gue itu kurang suka sama Roman.
Tapi Roman gimana? Dia udah sembuh?
Kemarin sih pas gue jenguk udah sembuh kok.
Gue kompres dan panasnya udah turun.
Jadi Wulan kemarin nengokin Roman.
Terus dia juga bikinin.
Bubur dan ngompres Roman.
Lo bayangin aja nih, lagi hujan-hujan, dia nyamperin gue.
Cuma buat ngambil jas hujannya yang udah rusak, Lan.
Gue gak ngerti deh sama tuh anak.
Jadi gitu. Roman bela-belain hujan-hujanan buat ngambil jas hujannya.
Gue gak akan kalah dari lo, Wulan.
Gue bakal buktiin sama lo dengan cara yang berkelas.
Udah bel, Rin. Gue masuk kelas duluan ya.
Nanti malam lo ada acara gak?
Jadi gue ada bikin acara kecil-kecilan sama anak jalanan di Taman Sukawati.
Kayaknya seru deh.
Boleh, boleh. Ntar gue datang.
Oh iya, sama kalau misalnya lo ada makanan, permen atau apalah.
Terus sama lo ada buku-buku yang udah lo gak baca lagi, lo boleh bawa kok, Lan.
Oke, kalau gitu. Oke, gue masuk kelas dulu ya. Siap. Dah. Dah.
Aduh, Gina cantik banget.
Ya, Gina hari ini kulitnya seputih nasi, mengandung karbohidrat yang memberikan energi pada Bobby.
Ini bukan bola basket biasa loh.
Bobby dapetinnya tuh susah.
Bobby harus nyelami laut, mendaki gunung, lewati lembah.
Kayak Ninja Hattori. Perjuangan banget.
Makasih ya, Bob.
Ke kelas yuk.
Bareng? Bagus bolanya kembar.
Gue harus buat apa lagi ya biar berhasil?
Udahlah, nanti gue pikirin.
Kayaknya body lo makin alay deh.
Kayaknya kena setetes airnya langsung sakit loh.
Jangan-jangan lu alay gara-gara bublay.
Eh, Roman udah masuk.
Roman, bolanya itu diambil dengan perjuangan.
Jadi demi Eyang Roman mah.
Tetap Sisi ambilin sih.
Selamat pagi anak-anak.
selamat pagi bu
Sebelum kita mulai belajar,
Ibu boleh minta tolong sama Roman?
Ambilkan globe di ruang guru.
Roman udah sembuh.
Lu kemarin ke kosan gue.
kalau gue adam
Terus dia bakal bully gue seumur hidup.
Ngapain? Kayak gak ada kerjaan banget gue ke kosan lo.
Jadi bukan lo?
Oh ya, sekalian gue mau kasih tahu ke lo.
Kalau jas hujan dari lo itu udah ada di gue lagi.